Kedatangan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri ke Surabaya akhir pekan lalu kembali memunculkan kabar seputar pencalonan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Sampai sekarang Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP belum menentukan siapa sosok yang pas maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Nama Tri Risma hari ini memang sempat muncul dalam sejumlah survei yang dilakukan lembaga polling.
Tingkat popularitas dan elektabilitas Risma memang jauh di bawah petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Meski demikian, nama Wali Kota Surabaya itu dianggap bisa bersaing dengan nama-nama lain yang sempat muncul, antara lain Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Namun Risma tegas menolak spekulasi itu. Dia tidak berniat maju melawan Gubernur DKI yang sekarang dan memilih melanjutkan tugas.
Sebagai wali kota Surabaya, apakah kedatangan Megawati bisa mempengaruhi sikap wali kota perempuan pertama di Surabaya itu?
Telah resmi menjadi kader PDI Perjuangan.
Ditemui di Balai Kota, Risma menegaskan kedatangan Megawati tidak ada kaitannya dengan pemilihan Gubernur DKI Jakarta. Ya, Bu, kemarin kan Bu Mega sempat datang. Apa ada? Enggak ada. Gimana? Enggak ada apa-apa. Enggak ada apa-apa, enggak ada. Enggak ada. Itu ada untuk NU datang, terus kemudian kemarin pun sebetulnya pagi mau pulang, terus aja lihat taman itu.